Pada konferensi pers Kementerian Pendidikan dan Budaya secara daring 20 November 2019.
Nadiem Makarim, Menteri Pendidikan dan Kebudayaan mengumumkan keputusan bersama.
Untuk kembali memperbolehkan pembelajaran tatap muka di bulan Januari 2021.
Pemberian izin ini bisa saja secara serentak ataupun bertahap, tergantung kepada kesiapan masing-masing daerah.
Sesuai dengan diskresi kepala daerahnya, berdasarkan evaluasi kepala daerahnya.
Mengenai mana yang siap, mana yang tidak, dan tentunya kesiapan sekolah masing-masing.
Dalam memenuhi semua checklist untuk melakukan tatap muka dan juga melaksanakan protokol kesehatan yang sangat ketat.
Kebijakan ini berlaku mulai semester genap tahun ajaran 2020-2021. Jadinya bulan Januari
Hal ini membuat para orang tua khawatir akan cepatnya pembelajaran tatap muka diperbolehkan di tengah pandemi COVID-19.
Vaksin yang masih belum jelas dan fasilitas sekolah menjadi pertimbangan besar para orang tua.
Memperbolehkan anaknya untuk kembali melakukan KBM tatap muka.
Mutia Rahma, yang anaknya duduk di bangku TK, mengaku belum siap untuk memperbolehkan anaknya sekolah tahun depan.
Saya sebagai orang tua murid sejujurnya saya belum siap.
Itu kan kita nggak mendampingi anak-anak gitu.
Jadi kita nggak tahu kondisi anak-anak tuh seperti apa.
Apakah mereka memakai maskernya dengan benar, apakah mereka rajin cuci tangan, dan sebagainya.
Terutama anak saya masih TK.
Jadi kalau anak-anak TK disuruh kayak gitu, kebayang kan kayak belum bisa berdisiplin sendiri gitu.
Laila Latifah yang anaknya duduk di bangku SMA juga mengaku kurang nyaman dengan KBM tatap muka.
Ia mengaku khawatir.
Terhadap fasilitas sekolah yang lama terbengkalai.
Ini sudah hampir setahun kelas itu tidak pernah dipakai.
Otomatis kebersihan kelas, perbaikan kelas, WC, itu harus dirapikan dulu ya.
Yang pertama. Yang kedua, protokolnya kesehatan apakah sudah disiapkan gitu.
Contohnya kan nggak cuman temperatur saja.
Berarti harus ada titik-titik untuk mereka cuci tangan gitu.
Menurut pengamat pendidikan, Andreas Tambah, ada pro dan kontra dari kebijakan KBM tatap muka tahun depan.
Di dalam petunjuk teknisnya ini banyak yang belum jelas.
Anak ini kalau datang ke sekolah diperlakukan seperti apa.
Misalnya diukur suhunya.
Lalu setelah sampai di sekolah, saat belajar bagaimana?
Apakah ada partisi tertentu yang membatasi anak di dalam ruangan?
Lalu bagaimana interaksi antara teman.
Bagaimana interaksi dengan guru.
Proses kembalinya KBM tatap muka akan berjalan secara bertahap dan sekolah tidak akan langsung diberikan izin jika belum memenuhi syarat.
Di antaranya, fasilitas sanitasi dan
Kebersihan, termogan, fasilitas kesehatan, dan kesiapan 3R.
Selain itu, harus mendapat persetujuan orang tua.
Dihayu Lestari, Andriawan Saputra, Jakarta.